Aparat kepolisian dari unit Jatanras Polrestabes Makassar.
Langsung membekuk tiga pelaku berinisial SU, AH, dan YO.
Yang diketahui merupakan buronan Polres Pohuwato, Gorontalo.
Saat tengah melarikan diri ke Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Sabtu siang.
Ketiga pria ini diketahui merupakan komplotan pelaku aksi pembobolan.
Di sebuah toko HP di Gorontalo.
Diketahui ketiga pelaku mencuri sebanyak 130 unit HP.
Diketahui aksi pencurian terjadi saat libur Hari Raya Idul Adha lalu.
Selain membekuk pelaku, polisi juga langsung melakukan pengembangan.
Dan mendapati barang bukti ratusan HP curian.
Yang tengah disimpan pelaku di dalam tiga buah box di dalam kapal yang ditumpanginya.
Rencananya ratusan HP ini dibawa oleh pelaku untuk dijual ke toko-toko yang berada di Kota Makassar.
Jadi berdasarkan informasi dari rekan-rekan dari Polda Gorontalo.
Bahwa ada 3 orang pelaku yang diduga lari ke Makassar.
Menggunakan kami bersama tim menuju pelabuhan.
Dan alhamdulillah berhasil mengamankan ketiga pelaku dari atas kapal.
Beserta barang bukti yang diduga hasil.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Ketiga pelaku beserta barang bukti akan diserahkan ke pihak Polres Pohuwato.
Selain itu, ketiga pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara.